Setelah ikut belusukan Presiden Joko Widodo, Managing Director Badan Moneter Dunia atau IMF,
Christine Lagarde mengaku terkesan dengan keramahtamahan warga Indonesia.
Hal ini disampaikan lewat press release IMF nomor 18/67 tanggal 26 Februari 2018.
Lagarde menyampaikan rasa terima kasihnya atas keramahan Presiden Jokowi dan juga warga Indonesia.
Dari hasil belusukan ke Rumah Sakit Pertamina Jakarta dan Pasar Tanah Abang,
Hoggart menyimpulkan bahwa warga Indonesia memiliki kehidupan sosial ekonomi yang dinamis.
Indonesia akan menjadi tuan rumah dalam pertemuan tahunan IMF World Bank.
Yang akan digelar di Nusa Dua, Bali pada bulan Oktober mendatang.
Sementara itu kunjungan bersama Presiden Jokowi juga dibahas oleh Managing Director IMF.
Di salah satu cuitan, Lagarde menyebut dirinya gembira diajak belusukan.
Oleh Presiden Jokowi.
Namun dengan sedikit salah ketik.
Lagarde mengetik blukusan, jadi salah ya.
Bukan belusukan tapi blukusan. Nah,
Salah ketik ini pun banyak direspons oleh warga net.